Udah, mendingan kita pulang ke rumah masing.
Masing. Kalau ada apa-apa kontak gue. Boy, boy, boy. Kamu tuh gimana sih? Masa Dina ngajak-ngajak temen?
Mama tuh sengaja ketemuin kamu sama Adriana.
Biar kamu tuh bisa ngobrol berdua.
Sini. Eh, tunggu dulu.
Nambah dulu sekali lagi, masih kurang.
Nambah lagi dong.
Boy, aku mau pulang ya.
Kok udah mau pulang?
Ini belum pada selesai makan.
Boy, sebenarnya aku
Aku cuma mau kita dinner berduaan.
Ya, perjanjiannya juga seperti itu, Boy.
Soalnya nyokap gue tuh kasih tahu.
Kalau cuma dinner doang, bukan berdua.
Makanya gue ajak teman-teman gue ke sini.
Soalnya mereka juga lapar.
Kamu terlalu baik, sayang.
Kamu jadi orang terlalu baik.
Sorry, gue mau keluar.
Permisi. Razaknya mau pergi ke mana?
Anterin kali ya.
Gak usah, gak usah.
seri kau ya
Lo semua kenapa masih di sini?
gue gak tega nih kalian berdiga
Bertiga.
Lagian urusan kita sama geng Warrior.
Belum beres kan?
Lo tenang aja, Mon.
Kita semua akan temenin lo.
Selama teman lu masih di penjara.
Itu dia, Mon.
Memang si Boy nggak pernah serius.
Nanggapin pertukaran motor geng Warrior ini.
Sama teman-teman kita yang di penjara.
Kita harus kasih batas waktu sama si Boy.
Dan kita juga harus desak dia terus, Mon.
Kalau sampai teman-teman kita nggak dibebasin.
Dalam waktu tertentu.
Terpaksa kita bakar motornya.
Bisa ngadepin mereka deh.
Biar kita yang mancing mereka. Iya boy, biar mereka.
lo balik aja antre angel
Angel, sorry ya, gue anterin sampai.
Mendingan lo pulang naik taksi. Soalnya gue harus bantuin temen.
Temen gua sekarang masih di penjara. Apa yang lo
Mereka, Boy? Gak ada kan? Ya nggak segampang itu mau ngeluarin teman-teman lo di penjara.

Lo yang tenang ya. Gimana nih, Boy? Masa motor gue yang dibakar? Ya udah tenang.
Bakalan terjadi kalau tenang aja. Kalian nggak apa-apa kan?